Bisa-bisanya dia bersikap mesra dengan istrinya.
Yang jelas-jelas berpelukan dengan laki-laki lain.
Apa itu gak aneh?
Atau barangkali memang dia belum nonton DVD yang Papa kirim.
Pa, Brenda itu kenal karakter cowok seperti Niko.
Dia memang sakit hati, Pa.
Tapi dia gengsi nunjukin di kantor.
Alah, itu sih bisa-bisa kamu aja.
Jangan sok tahu kamu.
Ya udah kalau Opa nggak percaya kita lihat aja nanti.
Riko itu bukan tipe cowok yang bodoh yang terima begitu aja.
Kalau istrinya lagi selingkuh.
Kamu tambah cantik ya kalau senyum.
Terima kasih, Mas.
Percaya nggak?
Dulu pernah ada yang bilang sama aku kalau
Kita harus hati-hati sama perempuan cantik.
Karena semakin cantik seorang perempuan,
Semakin beracun orangnya.
Mas, kita mau ke mana sih?
Udah jauh dari Jakarta nih.
Kenapa kamu nggak percaya sama aku?
Bukan begitu, Mas.
Mano cuma takut kita pulangnya kemalaman.
Nanti urusan kantor gimana?
Sayang, kamu itu istri pemegang saham terbesar.
Lupain dulu deh kerjaan kamu, ya.
Aku kan udah bikin kesalahan fatal.
aku kan udah bikin kesalahan fatal
Hari ini kesempatan aku untuk perbaikinya.
Aku pengen bikin kamu bahagia.
Terima kasih ya, Mas.
Ana benar-benar nggak tahu harus ngomong apa.
Senyum aja udah cukup kok.
asal kita orang muda sorrow
aku dodeng sama mereka
aku sama itu di tinggal
Yuk.
Kita di sini, Mas?
Ini kan hutan.
Masa nggak percaya sih sama aku?
Ini buka ya.
Kamu jangan pikir aku orang bodoh ya.
Aku nggak ngerti, Mas.
Kamu pikir aku nggak tahu ya?
Kamu tadi siang ngapain sama Reski?
Ya Allah, Mas.
Itu nggak sengaja, Mas.
Aku pingsan terus.
Dia ada di sana nolongin aku, Mas.
Kebetulan banget ya.
Setiap kali kamu butuh pertolongan.
Selalu ada Reski.
Coba sekarang kita lihat.
Apakah hari ini dia ada untuk nolongin kamu?